Yang bener, Bu Endang.
Masa ada lagi korban perempuan yang diculik?
Ya bener lah Pak RT.
Kalau nggak bener ngapain saya lapor ke Pak RT?
Tadi warga bilang ada istrinya yang hilang.
Abis pulang kerja.
Saya minta untuk nama yang saya sebutkan.
Untuk bisa maju ke depan satu langkah.
Dan menaruh atributnya di depan.
Silahkan maju ke depan.
Terima kasih untuk masa baktimu selama 2 hari ini.
Setelah yang satu ini.
Eh, gak usah, gak usah Pak Rete.
Ini bukan acara pencarian bakat, Pak Rete.
Berasa Indonesian Idol.
Ini teh mecah, Pak Rete.
Silahkan maju ke depan.
Iya, Pak RT.
Aku juga kena.
Kalian bertiga saya eliminasi.
Dan selamat sampai jumpa.
Di lain kesempatan.
Pak Rete, itu mah berarti bukan satu-satu.
Atuh meni lalila aing mah ah.
Biar seru aja.
Kayak Indonesian Idol.
Ah, gimana sih?
Dari tadi dong ah.
Bukan kamu aja yang kena.
Tapi aku juga kena dieliminasi.
Kalau saya mah Pak RT.
Mending mas saya mas ini, Pak RT.
Jangan Pak RT ambil ya.
Warisannya.
Sayang.
Kok nangis campur ketawa.
Kasih toleransi.
Terima kasih atas.
Selama 2 hari ini.
Amal ibadah kalian diterima di
Pak, masih ada Pak Rete, masih hidup, orangnya masih hidup, masih nyawa tuh, masih.
Jasa-jasanya itu bisa dicatat oleh amal.
Ibadahnya juga bisa dicatat amal baiknya juga ya.
Semoga keluarga yang ditinggalkan juga.
Sudah, sudah. Baik, terima kasih Dakdikduk.
Tetap semangat, tetap berkarya.
Kerjaan udah nggak ada.
Dok, sebetulnya aku tuh merasa salah loh sama kamu.
Gak usah bang, kan belum lebaran.
Mau ngucapin terima kasih juga sama kamu.
Karena selama ini tuh kamu sudah mau jadi anak buah saya.
Dok, kamu juga.
Mungkin aku setelah jadi bos kalian.
Aku mau narik angkot. Deng dong.
Abang udah ngasih kerjaan buat saya.
Ya, walaupun jadi hansip, pangkat nggak naik-naik.
Malam tiga.
Duh, kok kamu tega banget sih?
Iya udah HP.
Yang belum punya usaha buat ke depannya.
Iya, sabar aja dah.
Bos udah punya modal buat usaha.
Mereka dipecat sama Pak RT.
Ini gara-gara kolor hijau nih. Kolor hijau emang jahat. Bukan salah Bang Dak Dikduk.
Kalau kolor hijau. Tapi Bang Dakdikduk juga penakut sih. Coba kau berani.
Pasti Pak RT nggak pecat mereka, tapi suka sama mereka. Assalamualaikum, Pak RT. Pak RT. Ya, waalaikumsalam. Iya, Pak RT ini.
Saya bawa nih trio Rido Rudi Rega. Ya, ini dia, mereka itu buka kelas silat loh. Jadi misalkan
Kalau Pak RT mau belajar berguru juga bisa sama mereka. Mereka ini jago-jago. Jadi kalau
Urusan ngusir setan apalagi orang jahat, mereka lah jagonya. Hai. Maksud Bu Messi
Gimana? Aduh, Pak Rete ini suka begitu.
Deh, suka kura-kura dalam perahu. Mendingan naik ojek online. Ya, mendingan langsung gini aja deh. Jadi daripada
Pak Rete itu nyari-nyari hansip baru, mendingan udah sewa aja mereka bertiga buat jadi penjaga.
Kita, jaga aku. Gimana ya? Maksud Pak RT, betul Pak RT. Udah tuh, terima aja dia jadi hansip.
Baru, lihat tongkrongannya dong. Keren-keren kan? Nggak kayak dak dikduk. Terima aja Pak RT, terima, terima.
Iya benar, lagian Pak Rete kan gak punya pilihan lain. Soalnya kampung kita ini udah.
Keadaan darurat karena terornya kolor ijo. Betul. Nah, udah terima aja Pak Rete. Tapi begini Pak RT.
Kita ini siap menjaga keamanan kampung ini. Tapi ada syaratnya. Jangan kebanyakan mikir, Pak RT.
Syaratnya apa ya? Mudah maksudnya. Syaratnya kami minta bayaran yang tinggi, Pak. Karena
Pekerjaan sebagai keamanan itu resikonya gede, Pak. Dan pekerjaan ini sangat mengganggu pekerjaan kami yang
Lain Pak RT. Harus sesuai dengan pengorbanan kami, Pak RT. Udah terima aja Pak RT, cepetan. Iya, sudah. Saya menerima kalian bertiga.
Untuk jadi keamanan di sini. Nah.
Yang bener, Bu Endang.
Masa ada lagi korban perempuan yang diculik?
Ya bener lah Pak RT.
Kalau nggak bener ngapain saya lapor ke Pak RT?
Tadi warga bilang ada istrinya yang hilang.
Abis pulang kerja.
Saya yakin ini pasti korban kolor ijo.
Pasti ini aku yakin abis ini
Bu Messi kenapa pede amat mau diculik sama kolor ijo?
Ih, masa Bu Ranti gak tahu?
Ya kan kolor ijo itu cuma nyulik cewek-cewek cantik.
Gak mungkin dong cewek jelek.
Ya gimana sih 11-12 sama Miss Indonesia dong.
Makin gak jelas nih, udah, sabar, sabar, sabar.
Saya minta tolong dicarikan datanya yang akurat.
Setelah itu lapor lagi ke saya, ya. Siap, laksanakan.
Kalau masalah kolor hijau mah.
Ih, gitu dong, baru namanya penjaga hati.
Aman dah kampung sama kita mah.
Harga diri kita dan kehormatan kita.
Sudah direnggut oleh mereka.
Udah nyuekin kita.
Anak-anak enggak, Duk.
Anak-anak bener, Dik.
Kita harus bersihin nama baik kita.
Mereka sudah dianggap pahlawan oleh warga.
Padahal mereka nggak.
nanti gak exhale
Mereka itu pahlawan bertopeng.
cakep aika beban

Di handphone ini dibilang kalau kolor hijau itu bisa dikalahin pakai bambu kuning.
Di kampung kita nggak ada bambu pun. Oh iya.
Hidup di kampung kita. Nggak usah musik pohon kali.
Siapa tahu aja ada yang buang peluru kuningnya.
Kita kabur aja yuk.
Siapa tahu dia punya guntingnya.
Kita ikutin aja yuk.
Tapi emang kamu berani?